Ibu secara pribadi nih kaitannya sama media itu nggak ada isu.
Enggak, tapi terus terang gini, Mas, saya.
Saya terus terang memang waktu awal-awal saya ingin memberikan pembuktian.
Jadi saya tidak mau banyak bicara, saya ingin kerja dulu, kerja, kerja, kerja.
Karena memang itu adalah moto dari kabinet Bapak Presiden, kerja, kerja, kerja.
Kalau udah kelihatan hasilnya boleh deh kita ngobrol gitu.
Karena kalau saya ngomong atau ngobrol dengan mas-mas bertanya-tanya.
Oh, kita melakukan ini, mana hasilnya?
Dan juga mungkin menghindari polemik ya.
Karena kan ibu nggak, kayaknya waktu awal tuh banyak apa berita yang terkait dengan Bu Rini.
Kemudian ibu kayaknya cuek aja menghindari media dan lain sebagainya untuk tidak terlalu.
Terlalu banyak polemik.
Terus terang ya itu tadi, jangan nggak usah kita berpolemik, yang penting kita kerja.
Masyarakat kita butuh kita untuk bekerja semaksimal mungkin.
Dengan demikian, kalau sudah mulai kelihatan hasilnya, oke deh kita ngobrol.
Ini bukan nggak ada maksud kita berdiri dan mewawancarai Menteri BUMN di jembatan seperti ini.
beliau ini belum jadi menteri
Jembatan seperti ini apa maksudnya, jembatan gantung? Iya.
Nggak, saya mau bilang bahwa Bu Menteri ini belum jadi pengganti Pak Basuki karena masih ngurusin BUMN.
Jadi belum ngurusin jembatan gitu.
Tapi ini adalah salah satu bentuk corporate social responsibility dari perusahaan-perusahaan dalam naungan Ibu ya, gitu ya.
Nah, kan sekarang Pak Presiden dan kabinet lagi fokus di infrastruktur tuh.
Sampai banyak orang yang bilang, wah infrastruktur semua yang lain nggak diurus.
Apakah kemudian teman-teman di BUMN juga diminta CSR-nya ngurusin infrastruktur juga semuanya?
Kalau kita CSR-nya beraneka ragam.
Jadi kita memang melihat apa yang dibutuhkan oleh masyarakat yang mungkin tidak tersentuh oleh APBN atau APBD.
Seperti tadi Ibu Bupati kan mengatakan bahwa di Lebak ini ada kebutuhan 1.000 lebih jembatan seperti ini.
1000 lebih ya, 1.300 bahkan katanya. 1.300 ya.
Yang layak itu 40%.
Yang tidak layak 60%.
APBN ada programnya sudah, seperti tahun depan itu kalau nggak salah jembatan yang besar-besar 30.
Tapi memang ada titik-titik yang rawan yang belum tersentuh.
Nah, seperti ini tempat di sini, Mas.
Ini waktu itu kita dasarnya mulainya tuh lihat di TV.
Makanya saya terima kasih dengan teman-teman media.
Karena dari situ kita bisa mengerti, oh daerah sana kesulitan.
Jadi kalau nggak salah ini tahun lalu banjir.
Kemudian kita melihat jembatannya itu rusak.
Dan anak-anak yang mau sekolah itu kesulitan.
Nah, kemudian saya mengajak tentunya direksi-direksi BUMN.
Bicara soal BUMN sekarang yang lagi rame soal penggabungan BUMN BUMN ke dalam induk perusahaan besar.
Yang kemudian mendulang banyak juga polemik lah.
Kalau nggak mau dibilang polemik, mungkin perhatian banyak pihak.
Sudah sampai sejauh mana?
Rencana ini berjalan.
Kalau tambang katanya sudah selesai, sudah beres.
Ya, jadi ini kan tujuannya adalah bagaimana kita memperkuat.
Atau bukan memperkuat, tapi lebih mengefisiensikan dan mengefektivitaskan posisi BUMN di sektor itu.
Nah, yang baru selesai kemarin ini sudah rapat pemegang saham juga yang perusahaan publik, yaitu tambang.
Jadi sektor tambang.
jadi sektor tambang
Ada holdingnya, yaitu PT Inalum.
Dan di PT Inalum itu ada PT Bukit Asam, PT Aneka Tambang, dan PT Timah.
Jadi ini tujuannya adalah memperkuat aktivitas kita di hasil-hasil tambang ini untuk kita bisa melakukan investasi hilirisasi.
Kelemahan kita selama ini karena Antam.
Seperti Antam.
Itu nikel ya.
Itu harusnya kalau bisa sampai produk akhir itu bisa menjadi stainless steel.
Tapi karena kekuatan permodalannya terbatas.
Akhirnya kita belum ke sana.
Padahal kalau dari jualan nikel raw ya.
Jual tanah istilahnya ya.
Dari tambang ya.
Itu kalau dijadikan ke stainless steel itu nilai tambahnya bisa 30.

Ini kan selain juga menyerap tenaga kerja lebih banyak.
Nah, ini yang harus banyak lebih kita lakukan ke depan.
Tapi sebenarnya isu soal holding itu mungkin orang nggak terlalu banyak isu di tambang.
Tapi ketika udah mulai masuk gas, Pertamina dan PGN gitu.
Kemudian orang udah mulai, wah ini Pertamina nyaplok PGN dan apa namanya, kenapa nggak Pertagasnya yang digabung sama PGN dulu?
Kenapa? Ya, pada dasarnya kan begini, kita di migas juga ya.
Di minyak dan gas.
Holding itu tambang, minyak dan gas, infrastruktur dan konstruksi, kemudian jasa keuangan dan perbankan. Ada dua lagi apa itu?
Ya, jadi itulah ya kira-kira.
Yang masih kita lihat, masih kita kaji adalah pangan.
Jadi pada dasarnya tadi saya katakan, holding ini tujuannya adalah untuk bagaimana kita bisa.
Meningkatkan nilai ya dari BUMN BUMN ini.
Dan juga bisa berkontribusi lebih terhadap pembangunan Indonesia.
Tanpa harus membebani ke APBN. Itu juga salah satu hal.
Jadi kalau kita perlu melakukan investasi, kita tidak, jangan kita kemudian meminta modal negara lagi.
Modal negara lagi, tetapi bagaimana kita lebih mandiri mengefisiensikan di antara BUMN.
Untuk kemudian kita bisa meningkatkan nilai.
Pada akhirnya tujuan dari Kementerian BUMN itu yang paling utama adalah bagaimana kita bisa meningkatkan nilai-nilai BUMN ini.
Karena ini adalah aset negara.
Tapi kedua, bahwa kita tetap harus bisa berfungsi sebagai agen pembangunan.
Di mana di daerah kita perlu mendorong pembangunan, kita perlu melakukan investasi.
Itu yang harus kita lakukan.
Sebagai contoh, kita membangun jalan tol di Sumatera, itu untuk mendorong pembangunan.
Biarpun IRR-nya itu rendah, tapi ini menjadi penugasan dari negara, ini harus kita lakukan.
Juga katanya untuk meningkatkan daya saing internasional.
Mas ya, mengenai migas.
Katakan kenapa nggak PGN berjalan sendiri.
Di sektor migas, kita itu secara perusahaan dunia kita tuh rendah, masih.
Padahal kita produsen yang.
Padahal kita punya minyak banyak, kita punya gas banyak.
Nah, kalau Pertamina bersama PGN dan PGN kemudian berkonsolidasi Pertagas ke PGN.
Neracanya Pertamina PGN menjadi cukup besar.
Sehingga kita bisa melakukan banyak hal.
Salah satu targetnya negara adalah bagaimana kita bisa mandiri di bidang energi.
Nah, kemandirian di bidang energi ini harus dilihatnya.
Kalau kita sudah tidak ada minyak di sini, kita harus punya minyak di luar.
Jadi kalau ada apa-apa, minyak di luar itu sebetulnya adalah hak orang Indonesia.
Nah, ini kita bisa keluar, kita bisa mencari mungkin sumur-sumur baru di sana.
Tentunya balance sheet-nya harus kuat.
Mimpi kita akan bisa jadi apa namanya perusahaan.
Ya, kita harus kayak Total lah, kita harus bisa kayak BP.
Masa kita tidak bisa seperti itu, Mas?
Idenya mungkin sebenarnya sebagian bisa diterima.
Tapi sebagian lagi mengatakan bahwa ini salah prosedur nih.
Ini kan harusnya ada aturan untuk membuat PP kan, itu dibentuk berdasarkan PP.
Harus ada apa namanya, ngobrol dulu sama DPR gimana caranya.
Karena itu termaktub dalam undang-undang gitu, belum ngobrol.
Udah lah, masa enggak? DPR, P, apa namanya?
Komisi 6 adalah mitra.
PP itu adalah hasil eksekutif, yaitu PP itu adalah apa namanya hasil dari pemerintahan. Ya.
Itu peraturan pemerintah, yaitu Bapak Presiden.
Kalau undang-undang memang harus mendapatkan approval dari DPR.
Tapi kalau PP, kita banyak mengeluarkan PP, sebelum-sebelumnya banyak PP.
Tidak ada approval DPR.
Nah, kemarin salah satunya PP juga sudah dibawa ke Mahkamah Agung.
Ada yang menggugat ke Mahkamah Agung.
Dan itu sudah ditolak.
Jadi berarti PP ini sudah efektif.
Karena secara hukum sudah tidak ada cacat hukum.
Nggak ada isu lagi.
Nggak ada isu lagi. Ya. Nah.
Yang kedua waktu itu tentunya karena yang ditambang itu yang menjadi bagian dari holding adalah perusahaan publik.
Kita harus rapat umum pemegang saham luar biasa.
Karena pemegang saham independen, maksudnya pemegang saham publik harus juga menyetujui.
Jadi, tapi ngomong DPR dulu ya, Bu.
Ibu hubungannya udah asik apa masih?
Kalau secara pribadi sih asik-asik aja.
Kan ini kan urusannya urusan.
Ya memang sampai sekarang ya Mas tahu lah.
Sampai sekarang kan waktu itu karena ada surat dari pimpinan DPR.
Ya, saya tidak bisa rapat kerja dengan Komisi 6 yang sebagai.
Padahal kan Ibu kan sebenarnya vital sekali loh, Sebagai mitra.
Sebagai mitra kerja.
Nah, Bapak Presiden kemudian menunjuk.
Sebelumnya menunjuk Menteri Keuangan untuk mewakili.
Karena itu memang bisa.
Secara tata tertib itu Dimungkinkan. Dimungkinkan.
Dan belakangan menunjuk Bapak Menteri Perindustrian.
Dan menurut saya tidak ada masalah.
Karena kita antar menteri berkomunikasi dengan baik.
Kita saling mendukung.
Dan saya berterima kasih tentunya sebelumnya dengan Ibu Menteri Keuangan.
Dan sekarang dengan Pak Airlangga yang mewakili kami.
Dan beliau-beliau betul-betul mewakili sangat baik.
Ya walaupun sebenarnya kan orang selalu nanya.
Kan menterinya ada, ini kan mitranya juga jelas.
Yang penting kan komunikasinya tetap jalan.
Itu kan yang paling utama.
Urusan ada tidak ada, yang utama terkomunikasi dan jalan.
Kita tujuan kita di sini semua sama-sama apa?
Bagaimana kita memperbaiki perekonomian Indonesia.
Bagaimana kita mensejahterakan rakyat Indonesia.
Caranya bisa beraneka ragam, Mas.
Jadi nggak harus firm ke sana.
Kita harus ke kiri, ke kanan.
Itu tujuan utama. Ya, mudah-mudahan.
Mudah-mudahan harapan kita sih sebenarnya sampai menjelang 2019.
Hal ini bisa berubah ya.
Karena kalau misalnya lagi kan Bu Rini kan udah berpengalaman jadi menteri.
Kemudian sekarang BUMN ya, mana tahu di periode selanjutnya bisa jadi menteri lagi.
Masa nggak ketemu lagi 5 tahun lagi jadi aneh.
Ada lagi pertanyaan soal
Kalau dijadiin holding itu gampang banget.
Kalau misalnya holdingnya dijual.
Kelar semua udah aset kita.
Itu kan harus melalui proses DPR.
Itu kita ada apa namanya komite privatisasi.
Kemudian setelah ke komite prioritas.
Tentunya Bapak Presiden posisinya seperti apa.
Kemudian kita harus ke DPR.
Dan jangan lupa Mas, kita tuh sudah ada holding loh.
Kita ada holding pupuk.
Kita ada holding perkebunan.
Mana? Ada yang dijual? Iya.
Nggak ada yang dijual.
Jadi prosesnya itu kalau kita holding.
Dan nggak akan dijual?
Pada saat sekarang kita tidak ada pemikiran untuk itu.
Jadi kita melakukan holding ini sama sekali tidak berniat untuk menjual.
Malahan adalah niat kita memperkuat yang tadi saya katakan.
Bagaimana betul-betul kita melakukan hilirisasi.
Kalau dulu kita beli lembaran stainless steel untuk melapisi tabung LPG import.
Kita harapkan sebentar lagi tidak.
Kita bisa melakukannya sendiri.
Karena dasarnya bahan bakunya kita punya.
Tapi proses untuk menjadi lembaran stainless steel belum terjadi.
Nah, hal-hal seperti ini yang kita harus lakukan.
Jadi sama sekali.
Jadi pembentukan holding tidak ada pemikiran untuk jual.
Justru pemikirannya bagaimana kita memperkuat.
Kalau mampu, beli.
Bagaimana menyambung dari Merak sampai ke Probolinggo dengan jalan tol.
Itu izin-izin itu waktu itu sudah keluar semua di tahun 96.
Tapi tidak dikerjakan.
Ini kita.
Terus tiba-tiba ada di sini.
Inisiatif. Capek di atas ya, coba kita ke bawah yuk gitu. Lebih.
Ke air lebih adem.
Ya benar sih, tadi panas. Tadi panas sekali ya. Bu,
Masalah holding, pertanyaan selanjutnya soal holding ini.
Adalah dia akan kemudian menghilangkan entitas-entitas.
Dalamnya nggak. Kita kan orang.
dan atau apa lagi
Kenal dengan bank ini sebelumnya.
Bank ini tetap ada.
Apa namanya, perusahaan kayak Pertamina dan lain sebagainya.
dan kita masing masing
Masing-masing tidak berubah, Mas Sama sekali tidak.
Jadi tujuan utamanya justru kita itu.
Yang tadi saya katakan.
Bahwa ada hal-hal mungkin.
Kita bisa karena satu sektor.
Antara perusahaan-perusahaan tambang ini.
Dalam alat-alat berat.
Mereka tidak harus beli sendiri-sendiri.
Bisa dijadwalkan pemakaiannya.
Tapi perusahaan-perusahaan itu.
Identitasnya tetap sendiri.
Karyawan-karyawannya juga tidak berubah.
Makanya waktu orang mengatakan,
Akan ada pengurangan karyawan sama sekali.
Jadi direksi-direksinya juga nggak resah ya.
Tadinya saya jadi raja.
Terus kemudian ada raja di atas saya.
Enggak kok, makanya kita selalu ada.
FGD, komunikasi dengan SP.
Tambang ini lancar.
Dan insya Allah juga nanti.
Apa, holding-holding yang lain juga sama.
Targetnya kapan akan selesai?
Saya harapkan 2018 ini selesai semua.
Yang kita harapkan, ya kan.
Yang kami utamakan memang.
Terus terang tiga.
Yaitu tambang, migas, sama perbankan.
Itu dulu yang pertama.
Migas untuk bagaimana kita.
Menuju kemandirian.
Energi.
Kemudian perbankan bagaimana.
Kita meningkatkan panen.
kemudian perbankan bagaimana
bagaimana kita meningkatkan

Dan tambang untuk hilirisasi.
Jadi jangan sampai kita ini.
Jangan ekspor barang mentah.
Tapi kita ekspor barang jadi final.
Yang memberikan nilai tambah lebih banyak.
Termasuk juga tuntutan dari sebagian pihak.
Di keep sendiri sama pemerintah.
Terus jalan sendiri sama pemerintah. Kita.
Kita komunikasi dengan semua pihak.
Siapa pun mau bicara.
Siapa pun mau datang ke kantor.
Menanyakan ini silakan, tidak ada.
Ketutupan sama sekali.
Kemarin sudah luar biasa terbuka.
Bu, soal ini kemudian.
Kita bicara soal jembatan tadi.
Katanya kok sekarang nih pemerintah.
Misalnya infrastruktur ini.
Diambil semuanya sama BUMN.
Kok nggak diajak join?
Kok nggak dijadiin mitra dan lain sebagainya itu.
Saya rasa itu nggak benar.
Ada bersama Astra kemarin di Jawa Tengah.
Waktu Bapak Presiden.
Bapak Presiden Jokowi.
Menjadi Presiden Republik Indonesia di akhir 2014.
Kita memang melihat bahwa
Konektivitas di Jawa.
Konektivitas di Sumatera.
Karena biaya logistik terlalu mahal.
Kemacetan dari truk-truk itu di mana-mana.
Akhirnya cost logistiknya menjadi sangat mahal.
Kemudian kita mereview.
Oh, ternyata program pemerintah itu dari tahun 96 sudah ada.
Bagaimana menyambung dari Merak sampai ke Probolinggo dengan jalan tol.
itu izin izin itu waktu itu sudah keluar semua di tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh enam
Tapi tidak dikerjakan.
Dan akhirnya kami bernegosiasi dengan pemilik-pemilik izin swasta-swasta.
Untuk kita bekerja sama atau.
Kita membeli izinnya.
Itu yang terjadi.
Di beberapa titik kita bekerja sama.
Si pemilik izin pertama tetap menjadi partner kita.
Jadi tetap dilibatkan.
Karena selama ini kan Kadin yang komplain.
Kenapa sih kita nggak dilibatkan sih soal ini? Gitu.
Pada dasarnya kan tadi saya katakan kita juga menjadi investor.
Bukan hanya sebagai kontraktor.
Waskita, Wijaya Karya, Adhi Karya juga akhirnya bertindak sebagai investor.
Karena apa namanya si pemilik izin ini memang apa namanya tidak mempunyai modal yang cukup untuk meneruskan.
Oleh karena itu kita bekerja sama.
Dan memang harus diakui, dalam proses jalan tol ini pembebasan lahan bukanlah hal yang mudah.
Kita harus kerja keras betul.
Kami di BUMN kerja keras betul untuk mengejar supaya pembebasan lahan ini bisa terjadi.
Jadi kerja yang cukup berat.
Tapi alhamdulillah sampai akhir 2017 ini kita sudah bisa membangun 500, sudah selesai 580 km.
Nah, jangan lupa ya Mas Vito, kita di daerah ini mengajak loh swasta-swasta untuk supply batu, supply semen, semua kita.
Kita undang mereka semua.
Tapi mungkin orang mikirnya gini, ya leadnya kan tetap BUMN, kenapa? Loh, ya kalau.
Kalau mereka mau silahkan, tapi mereka tidak maju kok.
Jadi sebenarnya prosesnya tetap sama, tender apa segala macam.
Iya kan, ini nggak tender karena kan apa namanya izinnya dimiliki swasta-swasta sudah.
Ini bukan jadi ini apa yang di jalan tol di mana, jalan tol di Jawa ini yang saya katakan izin itu sudah keluar di tahun 96. Punya swasta.
Dipegang oleh swasta-swasta.
Dipegang oleh swasta-swasta.
Kita BUMN karena mempunyai komitmen, salah satu program kita adalah melihat untuk menjadi fungsi kita sebagai agen pembangunan.
Tapi juga harus dihitung secara komersial.
Mari kita bekerja sama.
Dan itu yang terjadi.
Kalau mereka tidak mau, mereka mau menjual, kita beli izinnya.
Nah, yang terjadi di Sumatera dari Bakahuni sampai ke mana, ke Palembang itu ditender loh.
Tiga kali nggak ada yang mau.
Karena rate of returnnya.
Ya akhirnya kita masuk.
BUMN itu udah tuntas belum?
Atau menurut Ibu, saya kasih saya waktu lagi deh, saya akan membasin lebih banyak.
Bagaimana juga dengan
Ini nggak apa-apa ya, Bu, saya konfirmasi soal ini kan kita baru sekali ketemu.
Pandangan orang yang bilang ini dipaksa BUMN untuk kerja yang pada awalnya sebenarnya bukan kapasitasnya belum sampai, tapi dipaksa untuk kerja, akhirnya ngos-ngosan.
Terus pada akhirnya kemudian.
Cash mereka tergerus terus-menerus.
Karena harus keluar terus.
Misalnya KAI yang diberikan tanggung jawab untuk LRT gitu.
Kenapa nggak ada sih swasta yang dilibatkan? Karena KAI itu kan sebenarnya kita.
Ya dulunya kan konvensional aja kereta yang di land aja.
Kan kembali akhirnya swasta itu akan masuk.
Kalau rate of return-nya itu masuk dan pada dasarnya. Tinggi.
Itu sama. LRT ini proyek jangka panjang.
Public transport itu pada dasarnya proyek jangka
Dalam arti itu memang proyek jangka panjang.
Nah, di semua negara memang pada dasarnya proyek-proyek seperti ini, public transport itu ada elemen subsidi.
Yaitu dukungan dari pemerintah.
Nah, LRT ini ada dukungan dari pemerintah.
Jadi PT Kereta Api mendapatkan untuk membangun LRT ini mendapatkan penjaminan dari pemerintah.
Jadi nggak ada masalah.
Dan itu tidak tepat kalau dikatakan ngos-ngosan.
Bahwa kita semua itu BUMN sekarang betul-betul sangat hati-hati dalam melakukan strukturisasi mengenai pembiayaannya.
Jadi kita mencari apa?
Tipe-tipe pembiayaan apa yang memang paling tepat untuk investasi ini.
Makanya baru belum berapa lama ini kita mengeluarkan yang kita namakan sekuritisasi.
Apa namanya, obligasi sekuritisasi Jasa Marga PLN.
Ini tipe pembiayaan yang lain.
Jadi sehingga kita bisa men-tap investor-investor yang tertarik untuk apa?
Tipe instrumen yang berbeda.
Nah, kita juga sekarang dalam proses finalisasi untuk bond di luar dalam bentuk rupiah.
Ini juga pertama kali untuk perusahaan Indonesia mengeluarkan obligasi dalam rupiah di luar negeri.
Kurang lagi tuh.
Oh ya, kalau hutang.
Kalau kita mau.
Kalau melakukan pembangunan, hutang itu suatu hal yang normal.
Di negara mana pun Mas Vito lihat, tidak mungkin kita membangun tanpa hutang.
Swasta mana yang berinvestasi tidak berhutang.
Itu memang bagian dari proses ekonomi.
Bagaimana kita meningkatkan pertumbuhan ekonomi tidak terlepas dari itu.
Nah, tapi yang paling utama harus dilihat, hutang ini dimanfaatkan untuk hal yang produktif atau tidak.
Sehingga kalau kita melakukan aktivitas.
Kita membangun sesuatu.
Bangunan ini nanti memberikan hasil yang bisa mengembalikan hutang tersebut.
Itu saja yang harus dijaga. Gitu.
Sekarang barangkali begini.
Waktu tinggal sedikit lagi di kabinet ini, periodenya masih ada 1 tahun lebih sekian bulan lah.
Apa yang akan jadi prioritas Ibu?
Prioritas kami tentunya menyelesaikan.
dan juga untuk perusahaan
Proyek yang sudah menjadi prioritas nasional.
Pasti kita mentargetkan seumpamanya sampai bulan Juli 2018.
Bakahuni Palembang harus sambung.
Karena itu akan dimanfaatkan untuk Asian Games.
Kemudian sampai akhir 2018 Merak Probolinggo harus tersambung.
Samas kita sudah insya Allah kalau bisa 2019 selesai sampai ke Banyuwangi.
Kemudian reaktivasi beberapa jalur kereta api.
Kalimantan ini yang masih waktu itu ada investor yang ingin masuk.
Yang kita lakukan di Kalimantan adalah jalan tol.
Membangun jalan tol dari Balikpapan ke Samarinda.
Dan menyelesaikan kira-kira kalau nggak salah ada 19 pelabuhan.
Yang kita bangun.
Atau kita perbesar seperti di Kijing.
Seperti di apa namanya di Gilimas.
Di Benoa dan banyak lain.
Bandara kita cukup banyak.
Hampir lebih 20.
Termasuk bandara-bandara baru.
Maksudnya tadinya kecil.
Menjadi kita perpanjang.
Sehingga pesawat yang besar bisa masuk.
Seperti baru saja selesai yang Silangit.
Itu juga untuk mendorong pariwisata.
Dan tentunya yang paling utama financial inclusion.
Kita ingin terus mendorong supaya pertumbuhan ekonomi di masyarakat bawah ini tumbuh lebih cepat.
Dan oleh perbankan itu banyak memberikan pembiayaan mikro.
Ataupun yang super mikro.
Kita ada programnya kepada ibu-ibu yang belum bisa bankable.
Tapi ingin produktif.
Ingin melakukan usaha.
Kita juga ada programnya kita namakan Mekar.
Itu akan tetap di.
Dari pemerintah akan mendorong untuk beberapa program-program prioritas.
Kalau yang kita namakan private public partnership.
Yang sudah jalan sebetulnya kan sebenarnya adalah power plant ya.
Kita akan dalam 35.000 megawatt itu 25.000.
Itu kan sebetulnya private sector.
Nah, itu betul-betul public private karena bersama dengan PLN.
Sudah sekarang yang dibangun ada 15.
Apa sih Bu harapan Ibu sampai ini selesai?
Harapan paling utama tentunya BUMN kita betul-betul makin sehat. Utamanya.
Mendapatkan kepercayaan publik.
Bahwa kita bekerja secara profesional.
Dan tentunya terus bisa melakukan usahanya dengan efektif.
Tapi juga utama tetap bertindak sebagai agen pembangunan.
Dan juga memberikan program-program yang bisa membantu masyarakat luas di Indonesia.
Kapok nggak jadi menteri?
Bahwa saya diberi kesempatan.
Untuk membantu Bapak Presiden.
Karena saya melihat saya banyak sekali bisa membantu masyarakat kita.
Karena bukan hanya mendorong mengenai bagaimana BUMN itu mencetak keuntungan yang lebih baik.
Tapi juga program CSR kita bisa betul-betul mengena kepada masyarakat yang membutuhkan.
Itu buat saya satu berkah.
BUMN jadi sapi perahnya politik untuk kepentingan pemenangan.
Insya Allah selalu BUMN kami sekarang betul-betul good corporate governance.
Dan selalu tentunya ingat mementingkan bahwa BUMN ini adalah milik negara, milik.
Oleh karena itu harus dijaga untuk kepentingan semua pihak.
Mumpung kita di tepi sungai.
Dan ini pertanyaan terakhir.
Mumpung kita di tepi sungai dan
Awas ya kalau aku nggak seneng.
Gitu loh ya.
Mari kita berandai-andai.
Kalau nanti Ibu terpilih lagi, siapa pun yang jadi presidennya terus dianggap wah, Bu Rini ini cocok jadi menteri emang.
Kalau boleh milih jadi menteri apa?
Aduh, aku nggak mau jawab ya.
Nggak mungkin Panglima dan Kapolri pasti ya.
Nggak usah berandai-andai lah.
Kita bersyukur saja apa yang telah kita dapatkan.
Semoga di masa-masa mendatang saya tetap bisa melakukan yang terbaik untuk bangsa. Itu.
Oke, pertanyaannya saya revise deh.
Ini masih nggak mau berhenti.
BUMN itu udah tuntas belum?
Atau menurut Ibu, saya kasih saya waktu lagi deh, saya akan memvaksin lebih banyak aja.
Atau ya mungkin.
Oh, saya rasa di titik mana pun ya.
Saya rasa tidak akan pernah tuntas.
Karena
Selalu ada hal-hal yang baru yang harus kita hadapi.
Salah satunya kalau sekarang saya lihat challenge paling utama untuk BUMN-BUMN itu menghadapi digital age.
Nah, ini yang saya ingin mendorong bahwa ke depan bagaimana betul-betul bisnis model dari BUMN ini berdasarkan digitalization.
Ini yang mungkin belum selesai.
Awas loh, aku dorong loh.
Jangan kasih kuliah Dr. Rizal Ramli soal inflasi.
Dia tuh ekonom top di Indonesia.
Sederhana kok, semua pemasok BUMN seperti Semen Gresik itu KKN.
Terobosannya dalam menata dan menguatkan.
Peran BUMN dalam mengejar target Nawacita di bidang ekonomi.
Beberapa bantahan dan
Juga diutarakan Rini menanggapi isu maupun kritikan terhadap kinerja kementerian yang ia pimpin.
Dan untuk memperluas spektrum kita dalam mengawal kinerja ekonomi pemerintah,
Khususnya dalam mengelola perusahaan-perusahaan plat merah ini.
Kami akan membahasnya bersama Dr. Rizal Ramli, ekonom yang juga mantan Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman.
Sebelumnya juga pernah jadi mantan koordinator, Menteri Koordinator Bidang Perekonomian.
Jadi spesialisasi Anda adalah menteri koordinator ya.
Pak Rizal terakhir mengurusi masalah laut dan samudera dan hal hal yang terkait dengan itu.
Tapi kita tahu bersama ekonomi adalah barangkali passionnya Pak Rizal gitu.
Dan Pak Rizal pasti mengikuti dengan seksama soal BUMN ini.
So far bagaimana BUMN kita performance?
Saya mohon maaf, kinerja BUMN kita payah lah ya.
Nggak usah ditutup-tutupi.
Sebagai contoh, BUMN di sektor konstruksi udah dapat proyek infrastruktur.
Di backing sama kredit pemerintah.
Ternyata hampir semua performance-nya payah.
Yang ketiga, harga sahamnya selama setahun terakhir anjlok.
Ukuran payah apa tuh dari sisi performanya?
Dari segi performance tentu kalau perusahaan kan kinerja finansialnya gimana.
Untung atau rugi.
Untung atau rugi.
Yang kedua, apa namanya ini utangnya kebanyakan apa enggak.
Yang ketiga, apa namanya nih, harga sahamnya jatuh apa enggak gitu lah.
Dari semua indikator itu, hampir semua di dalam bidang konstruksi payah.
Bulog yang dulu untung banget.
Waktu kami pegang Bulog, keuntungannya 5 triliun lebih.
Bisa untuk membeli armada Sukhoi yang pertama Indonesia.
Sekarang perusahaan yang monopoli.
Nyaris monopoli itu pun merugi.
Garuda rugi minus 3,2 triliun, belum yang lain-lain.
Ya, jadi menurut saya payahlah kinerja di dalam pengelolaan bidang BUMN.
Kalau kita bicara infrastruktur.
Bukan ini karena Indonesia lagi membangun infrastruktur.
Karena itu memang didorong BUMN.
Walaupun ada beberapa kritik yang mengatakan.
Kenapa sih swasta nggak dilibatkan secara aktif gitu?
Ya kalau didorong harusnya malah makin maju.
Bayangin proyek dapat tanpa tender.
Habis itu financingnya di backing oleh bank BUMN.
Jadi menurut saya justru harusnya.
Kalau jadi motor dari infrastruktur.
Harusnya mereka untung, berkembang.
Kenyataannya kebanyakan merugi.
Walaupun kita tahu infrastruktur ini kan sebenarnya kan.
Nggak mendatangkan uang seperti jalan tol misalnya.
Ini kan bangun jalan.
Tapi pembiayaan proyeknya kan dari pemerintah.
Isunya di mana, efisiensi atau tata kelola?
Isunya tentu kemampuan manajemen.
Untuk menghasilkan return dan performance yang bagus.
Karena banyak penunjukan direksi BUMN ini.
Juga tidak berdasarkan kriteria profesional.
Bukan orang-orang yang terbaik.
Ada mantan aktivis diangkat preskom salah satu BUMN.
Padahal sebetulnya BUMN ini bisa dikelola dengan bagus.
Jadi motor pemulihan ekonomi.
Itu yang terjadi di China.
Di China awalnya yang bergerak itu bukan swasta loh.
BUMN yang kemudian mendrive percepatan pemulihan ekonomi.
Nah, sebetulnya ada caranya.
Waktu saya Menko Maritim.
Setengah tahun yang lalu.
Kami usul di kabinet supaya kita lakukan revaluasi aset BUMN.
Itu yang setuju cuma Presiden Jokowi sama kami.
Menterinya kagak setuju.
Akhirnya ada 16 BUMN yang ikut.
Aset BUMN naik 800 triliun.
Dalam waktu satu tahun kurang.
Bayangkan kalau seluruh BUMN melakukan revaluasi aset.
BUMN akan naik nilainya 2.500 triliun asetnya.
Pajaknya 100 triliun.
Nyaris lebih besar dari tax amnesty.
Dan yang kedua, mereka akan bisa menerbitkan financing 100 miliar dolar.
Karena aset mereka menjadi lebih besar.
Asetnya besar, mereka bisa raise financing 100 miliar dolar.
Kita bisa biayai berbagai macam proyek infrastruktur.
Di Jawa dan di luar Jawa.
Ini kalau kita mau lompat ke masalah holdingisasi.
Berarti sebelum dikumpulin jadi satu.
Kita kan sudah pengalaman dengan holdingisasi.
Satu holding pupuk, dua holding semen.
Pupuk nyaris tidak ada perbaikan kinerja.
Semen, kami kebetulan dulu preskom semen.
Kami lakukan waktu itu peningkatan efisiensi.
Satu, kami minta agar biaya menghasilkan semen turun 8 dolar per ton.
Emang ada yang angkat tangan waktu itu direksinya, Pak?
Jangan kasih kuliah Dr. Rizal Ramli soal inflasi.
Dia itu ekonom top di Indonesia.
Semua pemasok BUMN seperti Semen Gresik itu KKN.
Panggil mereka, minta turunin harga.
Kalau nggak ganti pemasoknya, banyak yang ngantri.
Dan mereka mau akhirnya?
Dan akhirnya dilakukan.
Sehingga terjadi penghematan 16 juta ton kali 8 dolar.
Itu hampir 144 juta dolar.
Yang kedua, hari kerja kami naikkan.
Dari 250 hari ke 300 hari.
Nambah seperlima kapasitas produksi.
Yaitu hampir 4 juta ton lah kira-kira.
Yang ketiga, kami invest di kapasitas baru.
Juta ton di Makassar.
Juta ton, di Padang.
Juta ton di Gresik.
Nah, dengan ketiga engine ini.
Satu tahun kemudian naik 1,8 triliun.
Akhir tahun kedua naik 3,2 triliun.
Habis itu gaji direksi, gaji karyawan kami naikin.
Nah, esensinya penggabungan atau holdingisasi hanya memiliki manfaat.
Kalau ada peningkatan efisiensi.
Ukurannya apa? Biayanya turun.
Kalau hanya sekedar gabung-gabung.
Nggak ada penurunan biaya.
Itu sih menimbulkan birokrasi baru aja.
Nanti misalnya kalau bank, bayangin kalau bank digabungkan tuh.
Nanti ada lagi di atasnya.
Akhirnya keputusan makin lama makin lambat.
Karena harus lapor ke atas dulu.
Jadi harus jelas holdingisasi ini maksudnya apa.
Hanya sekedar ngumpul-ngumpulin perusahaan sejenis.
Atau mau meningkatkan efisiensi.
Dan meningkatkan value.
Nah, ini yang menurut saya nggak clear.
Hanya sekedar supaya.
Industri yang sama digabung, digabung.
Nah, termasuk menggabungkan di pertambangan.
Inalum dan lain-lain.
Mau beli sahamnya Freeport.
Ya kan, karena kalau Inalum aja kan nggak cukup.
Akhirnya digabung dengan macam-macam lah.
Untuk cari uang. Bikin asam supaya skalanya jadi lebih gede.
Financingnya lebih gampang.
Tetapi itu mungkin nggak perlu.
Wong kita diemin aja.
Sampai tahun 2000.
Gratis ke pemerintah Indonesia.
Ngapain sibuk-sibuk ngubah ini?
Hanya buat nyari financing.
Hanya buat membeli Freeport.
Kita nggak harus beli tahun.
Berhenti dengan sendirinya.
mereka harus kembalikan ke kita
Mungkin pemerintah berpikir.
Opsi itu nggak akan jadi pilihan.
Ya karena kan nggak berani.
Dulu juga sama.
Waktu pemerintahan Pak SBY.
Ada kasus Cepu kan.
Beliau panggil saya ke istana.
Saya udah bukan pejabat.
Kita biarkan aja.
Toh nanti tahun.
Cepu kembali ke kita.
Kita punya cadangan minyak bumi yang lebih sangat besar.
Nomor dua setelah di Pekanbaru.
Waktu itu Presiden SBY.
Nggak tertarik dengan ide itu.
Ya udah saya bilang.
Tendernya ikutin aja semua.
Perusahaan minyak bumi kan bukan hanya Exxon.
Ada macam-macam di Amerika.
Ada macam-macam di Jepang.
Pertamina kita suruh ikut.
Supaya valuasinya naik 30 miliar dolar.
Bahwa kalau kemudian.
Mas putuskan buat beli.
Kasih ke Exxon.
Indonesia dapat ekstra 30 miliar dolar.
Itu untuk naikin ya?
Tapi Pak SBY akhirnya pergi ke New York.
Ketemu sama Bush.
Ditekan sama Bush.
Pulangnya seluruh direksi.
Pertamina dipecat semua.
Dikasih aja semua sama Exxon.
Nah, jadi dalam soal ini sebetulnya keberanian.
Banyak orang di Indonesia takut nanti Amerika marah.
Amerika marah kalau kita tidak bisa menjelaskan ke publik Amerika.
Yaitu rakyat Amerika.
Bahwa Freeport ini nggak beres.
Ya, satu dia melanggar lingkungan hidup.
Merusak lingkungan hidup.
Itu pasti di pihak kita.
Dia ada kewajiban-kewajiban.
Dia tidak melaksanakan kontraknya dengan kita.
Dia janji untuk divestasi udah lama loh.
Dia nggak lakukan.
Dia janji buat bikin smelter.
Dia nggak penuhi.
Nah, ini kita nggak pernah jelaskan sama publik Amerika.
Kalau kita jelaskan.
Rakyat Amerika sadar.
Oh, ternyata Freeport nih.
Kontrak aja dia nggak penuhin.
Yang terakhir dia suka nyogok pejabat Indonesia.
Bisa dipenjara tuh bosnya Freeport.
Kalau kita jelaskan ini.
Siapa pun pemerintah presiden Amerika.
Dia harus hati hati dengan publik opini.
Dia akan nolong perusahaan perusak lingkungan.
menolong perusahaan yang doyan nyogok pejabat
Nyogok pejabat di negara berkembang.
Menolong perusahaan yang merusak lingkungan.
Jadi harus berani menjelaskan kepada publik Amerika.
Kita dianggap mau mengusir perusahaan Amerika.
Sehingga Amerika mungkin bisa bikin sesuatu.
Tapi cara pandangnya itu harus ngerti.
Satu, saya belum pernah dengar di dunia.
Apa pun alasannya ditolak di DPR bisa bertahan 2 tahun.
Biasanya pasti dipecat oleh presidennya.
Atau mengundurkan diri.
Karena malu dong.
Pak Rizal tadi masih belum happy dengan.
Dengan kinerja BUMN.
Padahal kita catat BUMN Indonesia itu ada sekitar 800-an.
Dan semuanya punya aset.
Semuanya menampung ribuan, ratusan ribu.
Mungkin juga jutaan.
Saya belum punya statistiknya.
Apa namanya, warga Indonesia untuk bekerja di sana.
Apa yang harus dilakukan?
Langkah-langkah strategis yang harus dilakukan untuk holdingisasi kan salah satunya tuh.
BUMN ini pada.
Dasarnya, bisnisnya itu kalau nggak monopoli.
Pemainnya cuma 4 atau 5.
Sederhana, perusahaan yang monopoli, oligopoli pasti untung.
Kalau enggak luar biasa.
Nah, artinya apa?
Dari semua perusahaan ini.
Harusnya bisa keuntungan yang sangat tinggi.
Manfaatnya sangat besar.
Sehingga dia bisa jadi engine untuk pemulihan ekonomi.
Sekarang ekonomi misalnya.
Ya sekitar.
Kalau BUMN nya direvitalisasikan.
Ya, termasuk dengan cara tadi revaluasi aset.
Dengan KSO untuk green project.
Maka dia akan memicu pemulihan ekonomi Indonesia lebih cepat.
Kalau ini kan fungsinya pas-pasan aja.
Lumayan ada untung.
Tapi kalau kita bandingkan return on assetnya.
Atau rasio profit terhadap equity.
Terhadap modal, terhadap aset.
Itu rendah sekali dibandingkan swasta.
Kenapa itu bisa terjadi?
Ya, karena pemilihan direksi, manajemen.
Itu ya lebih banyak gara-gara kenal siapa.
Dekat siapa, bukan karena ini orang yang paling baik.
Padahal orang Indonesia, anak-anak muda Indonesia.
Banyak yang baik-baik eksekutif, yang jago-jago.
Mereka yang harusnya dilantik jadi direksi BUMN.
Dalam 2 tahun.
Yang ketiga ini itu.
Kalau enggak, yuk kita ganti.
Ini kan nggak jelas kinerja dengan performance.
Bukan semacam Dari kebanyakan direksi.
Bukan semacam hutang budi politik ya memberikan jabatan jabatan itu ya?
Iya, bukan sekedar.
Bolehlah, saya sih nggak keberatan.
Misalnya komisaris ada empat.
Satu penunjukan politik, ya.
Tapi jangan ditaruh mereka preskom.
Bagaimana kemudian kita bisa bersaing dengan asing?
Kita kan dengar Temasek.
Dengar hasanah itu kan seperti apa ya?
Seperti kenapa sih tetangga-tetangga saja sudah bisa.
Kenapa kita nggak bisa?
Apa langkah yang bisa kita mulai merintis itu?
Supaya kita bisa benar-benar lah jadi macan Asia.
Jadi kebanyakan itu mau niru.
Tapi cuman bajunya doang formatnya.
Temasek hebat, oh karena ada holding, kita bikin holding.
Bajunya doang. Substansinya kagak.
Apa yang membuat mereka lebih bagus daripada?
Pertama, mereka clear targetnya apa, sistemnya apa.
Perusahaan-perusahaan anak perusahaan Temasek.
Returnnya harus sekian persen.
Kalau enggak diganti direksinya.
Kalau enggak perusahaannya di divest dan sebagainya.
Untuk semua direktur dan eksekutif di kelompok Khazanah.
Maupun di kelompok Temasek.
Kalau enggak, sikat direksinya, sikat komisaris.
Kalau kita BUMN kita rugi aja dapat.
Rugi aja bisa dapat.
Asal sering nongol di depan menterinya.
Jadi jangan sibuk dengan baju.
Kayak pupuk lah.
Kita bikin holding pupuk udah lama loh.
Itu kan bagus.
Harusnya kan satu, terjadi peningkatan efisiensi dari pupuk.
Yang kedua, returnnya makin bagus, subsidinya makin berkurang.
Kenyataannya kan enggak.
Karena kita sibuk dengan baju.
Ya, bukan kontennya.
Saya tadi di Pertamina saya sarankan.
Pertamina harus lakukan revaluasi aset.
Sekarang asetnya 500 miliar dolar.
Kalau direvaluasi minimum bisa naik dua kali.
Bisa raise financing harusnya 60 sampai 70 miliar.
Tapi jangan terlalu beresiko.
Cukup 30 miliar dolar aja.
Nah, dengan uang 30 miliar dolar beli brownfield.
Brownfield itu ladang minyak yang sudah berproduksi.
Sekarang mumpung lagi harganya jatuh.
Jangan beli yang green.
Yang belum berproduksi, masih eksplorasi.
Itu resikonya tinggi.
Asetnya Pertamina akan naik.
Dan yang ketiga lebih banyak sinergi.
Usulan Pak Masa, dan saya setuju sekali.
Jangan mau dominan di mana-mana.
Cukup sinergi, cukup yang penting hasil crude oilnya buat Pertamina.
Setiap hari.
Nah, kalau ini dilakukan dalam waktu.
Kurang 3 tahun, aset Pertamina akan masuk jadi dua kalinya.
Dia tadinya rankingnya di Fortune 500 di bawah, bisa naik kelas itu dengan cepat.
Jadi ada cara-cara untuk mengubah BUMN Indonesia dengan cara-cara hebat.
Tapi bukan ya mohon maaf lah dengan menterinya yang sibuk jadi ngumpulin uang kampanye gitu loh.
Jadi chaperon untuk Presiden Jokowi.
Cari orang yang punya visi yang bisa mengubah Indonesia dengan baik.
Kendala komunikasi dengan DPR juga menurut Pak Rizal berpengaruh terhadap kinerjanya?
Satu, saya belum pernah dengar di dunia ya.
Ada menteri, apa pun alasannya ditolak di DPR bisa bertahan 2 tahun.
Biasanya pasti dipecat oleh presidennya atau mengundurkan diri.
Karena malu dong. Ini nggak ada malunya, 2 tahun nggak bisa ke DPR, tenang-tenang aja.
Padahal ada tanggung jawab konstitusional karena BUMN itu aset negara, negara loh bukan pemerintah.
Jadi harus ada pertanggungjawaban ke DPR setiap regular, quarter, termasuk kalau ada masalah.
Ini kan nggak terjadi selama 2 tahun terakhir.
Menurut saya sih Pak Jokowi saya sarankan udahlah ganti aja nih menteri, cari yang lain.
Karena sudah makin lama sumber masalah, kinerjanya pun payah.
Pak Rizal, terima kasih atas waktunya dan mudah-mudahan BUMN kita menjadi lebih baik ya ke depannya.
terima kasih pak
terima kasih pak